Nama Abraham Damar Grahita menjadi buah bibir penggemar basket tanah air setelah pada bulan Februari lalu.
Dirinya bermain memperkuat Veltex Shizuoka, klub yang berlaga di kasta ketiga Liga Basket Jepang.
Hal yang belakangan menjadi polemik karena klub Prawira Harum Bandung merasa bahwa Bram
Masih terikat kontrak dengan Prawira untuk berlaga di IBL musim 2022.
Cerita yang cukup sulit dan complicated ya sebenarnya.
Jadi ya memang dari ketika mau bergabung di Prawira dari tahun 2020 pun.
Minta ke tim bahwa oke, saya join Prawira, tim ini punya squad yang bagus, fanbase bagus.
Dan kita punya peluang juara, tapi ya saya mohon ketika saya punya tawaran untuk overseas.
Tolong jangan dipersulit dan diizinkan gitu.
Dan itu diiyakan.
Waktu itu diiyakan.
Ada di kontrak juga.
Tertulis di kontrak.
Kalau kita kembali di bulan November kan sebenarnya kan Abraham sudah didaftarkan di IBL.
Tapi kemudian yang bersangkutan melakukan kontak dengan salah satu klub di Jepang.
Nah, sehingga secara dari individunya juga memilih untuk bermain di sana.
Sehingga sesuai dengan regulasi dari IBL kan hanya diperbolehkan seorang pemain.
Itu bermain di satu kompetisi.
Meski kepergian Abraham ke Jepang tidak mendapatkan restu dari Prawira Harum Bandung dan Perbasi,
Namun letter of clearance atau LOC yang diperlukan untuk bisa bermain di Jepang.
Akhirnya didapat setelah ada campur tangan dari FIBA.
Untuk LOC sendiri, mekanismenya adalah dari federasi ke federasi.
Nah, jadi waktu itu permintaan LOC dari JBA, Asosiasi Jepang tuh ditolak sama Perbasi.
Namun ketika ditolak, ada review oleh FIBA. Dan dari
Tapi dengan kondisi seperti itu Bram paham semua risikonya dan siap menghadapi risikonya?
Ya, jadi ketika saya memutuskan untuk pergi, justru ketika misalnya LOC sudah keluar dan saya nggak main di Jepang,
Justru akan terjadi malapetaka yang lebih besar lagi sebetulnya gitu.
Dengan polemik yang terjadi, usaha mediasi sudah sempat dilakukan.
Namun, jalur hukum akhirnya dipilih sebagai penyelesaian dari masalah ini.
Jadi saya dituntut tuh dari bulan akhir April, dan ketika pulang dari Jepang pun saya tuh langsung ketemu untuk ngobrol langsung gitu.
Dan ketika mediasi pengadilan pertama pun saya datang, cuma dari pihak Prawiranya cuma diwakili lawyer.
Jadi tidak ditemukan titik temu.
Tuntutannya ya saya balik ke Prawira dan sejumlah nominal uang lah gitu.
Masalah hukum yang dihadapi.
Bram dengan Prawira Harum Bandung ternyata juga berimbas ke karirnya di tim nasional basket Indonesia.
Di event Indonesia International Basketball Invitational tanggal 2 hingga 5 Agustus kemarin,
Namanya tidak masuk dalam skuad tim nasional basket Indonesia.
Pintu dari timnas akan selalu terbuka, tetapi memang kita juga membiarkan Abraham juga menyelesaikan dulu urusannya dengan.
Yang sudah saya berikan ke tim nasional tanpa membesar-besarkan, ya hal ini cukup sulit untuk diterima.
Ini bukan tentang kamu di mana, ini bukan tentang kamu dengan siapa, tapi kamu Abraham dan kamu harus tetap ada di standar seorang Abraham.
Jadi ya keep ready, kapan pun main tetap ready.
Nggak usah fokus.